Di tengah upaya menggalang koalisi pasca Pilpres,
Presiden terpilih Prabowo Subianto menyindir pihak yang tidak ingin kerjasama politik.
Prabowo minta jangan mengganggu.
Dalam pidato di acara Rakornas PAN di Jakarta,
Prabowo menyebut Indonesia tak bisa dibendung kalau elit-elitnya saling kerjasama.
Untuk itu, katanya, ia akan mengajak semua pihak bekerja sama membangun Indonesia.
Prabowo lalu menyindir pihak-pihak yang tak mau kerjasama.
Kata Prabowo, kalau tak mau kerjasama,
Jadilah penonton yang baik.
Saya akan berjuang terus bersama semua kekuatan yang mau diajak kerjasama.
Yang tidak mau diajak kerjasama.
Kalau ada yang mau nonton di pinggir jalan, silahkan.
Tapi kalau sudah tidak mau diajak kerjasama.
Orang lagi mau kerja kok. Kita mau kerja.
Agar tidak mengganggunya saat bekerja di pemerintahan.
Diskusikan bersama dengan para narasumber kami bergabung saat ini, Wakil Ketua Umum DPP Partai Gerindra.
Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia Burhanuddin Muhtadi. Selamat sore semuanya, apa kabar? Selamat sore. Terima kasih seluruhnya sudah hadir dalam diskusi kami kali ini.
Bang Habib, pernyataan Pak Prabowo itu kalau ada yang tidak mau kerjasama jangan ganggu, ditujukan ke siapa sih sebetulnya, Bang?
Itu adalah pernyataan yang normatif ya, dan sering sekali disampaikan Pak Prabowo sejak dahulu.
Dalam berbagai event, baik event internal di Partai Gerindra, forum forum pengkaderan.
Taklimat taklimat ya maupun di event-event yang terbuka ya ketika kampanye, kampanye akbar tiga pemilu.
Intinya sebetulnya Pak Prabowo itu kan memang ingin mengimplementasikan politik kebersamaan, politik merangkul.
Agar semua elit elitnya bisa bersatu, bekerja keras untuk kesejahteraan rakyat.
Bersatu itu kan belum tentu dalam satu pemerintahan, belum tentu dalam satu kabinet ya.
Bisa di luar pemerintahan maupun di dalam.
Tetapi semangatnya sama sama ingin melakukan yang terbaik untuk bangsa.
Kalau ada yang di luar itu, maka ya jangan mengganggu.
Nah, hal hal seperti ini memang sering sekali disampaikan Pak Prabowo ya.
Sehingga menurut saya kita nggak perlu mempertanyakan diarahkan kepada siapa.
Apalagi mengartikan ya, mencocok cocokkan.
Oh, ini ada partai yang sulit komunikasi dianggap begitu.
Lalu dianggap bahwa tujuannya ke sana.
Jadi tidak ada yang mengganggu sejauh ini ya dari internal koalisi solid.
Atau ada yang mengganggu di luar nih?
Jadi gini, makanya Anda simak ya apa yang saya sampaikan.
Jangan terpaku pada yang sudah disiapkan pertanyaannya.
Jadi kalau Anda mengikuti gaya komunikasi Pak Prabowo sejak dahulu.
Itu hal hal yang memang umum terus disampaikan beliau gitu loh.
Makanya kalau dikait kaitkan dengan misalnya konteks politik saat ini.
Pertanyaan Anda muncul kan siapa yang mengganggu, ada atau tidak.
Bukan persoalan ada atau tidak, jangan ada yang mengganggu.
Harapannya Pak Prabowo oke semua kita bisa bersatu.
Bersatu itu bisa di dalam pemerintahan, bisa di luar pemerintahan.
Tapi sama sama orientasinya adalah untuk kemaslahatan bangsa dan negara.
Oke, kalau Mas Burhan melihatnya ini betul normatif atau Anda melihat ada hal lain di sini?
Saya tidak tahu persis ya siapa atau kelompok mana yang dianggap mengganggu.
Tetapi memang kalau boleh menyarankan.
Pernyataan pernyataan yang bisa disalah tafsiri oleh pihak mana pun.
Termasuk oleh media itu sebaiknya dikurangi.
Karena pernyataan tersebut memang menurut saya terlalu strong.
Karena bagaimanapun banyak pihak yang mungkin punya proposal dan sekaligus kebijakan yang berbeda.
Tetapi semangatnya pada dasarnya sama dengan Pak Prabowo.
Yaitu ingin membangun kebersamaan, pengen membangun negara.
Tetapi jalurnya tidak harus ya berada di dalam kekuasaan.
Nah, pernyataan dengan diksi mengganggu kan bisa disalah tafsiri oleh pihak yang mungkin punya pendapat yang berbeda jauh dengan apa yang dimaksud oleh Pak Prabowo.
Tapi karena diksinya itu memakai diksi yang strong seperti itu.
Itu bisa saja orang mengait ngaitkan meskipun dasarnya tidak punya basis yang memadai.
Jadi lagi lagi semangatnya menurut saya harus dicari substansinya bagus.
Tetapi diksinya itu yang mungkin menimbulkan kesan seolah olah ada pihak yang ingin mengganggu.
Padahal apa yang dimaksud Pak Prabowo jauh dari itu.
Terlebih kan juga momennya berdekatan dengan yang terakhir Pak Luhut bilang.
jangan membawa orang toksik dalam pemerintahan ke depan begitu mas
Betul. Jadi bisa menimbulkan spekulasi spekulasi yang tidak perlu.
Termasuk saya pribadi kan tidak mempersoalkan ya secara substantif pernyataan Pak Luhut misalnya soal toksik.

Karena bagaimanapun mungkin ada pihak yang semangatnya pengen buat negara.
Tetapi tidak dalam pengertian bergabung dalam kekuasaan.
Tetapi mungkin semangatnya perbaikan dengan jalur kritik.
Nah, jalur kritik itu kalau kemudian dikasih label toksik.
Itu bisa menimbulkan perdebatan yang tidak penting.
Jadi menurut saya kita perlu memakai bahasa bahasa yang lebih positif.
Meskipun berada dalam kelompok yang berbeda, tetapi semangatnya sama.
Nah, saya ingin memakai pendekatan yang penting ini.
Satu, kita mengenal yang disebut dengan istilah state. State itu negara.
Dalam konteks state atau negara, siapa pun baik dia oposisi maupun koalisi pemerintah.
Itu semangatnya merangkul seperti yang Pak Prabowo sampaikan berulang kali.
Tapi dalam konteks pemerintahan atau government, orang bisa berbeda proposal kebijakan.
Dan kalau misalnya orang berbeda proposal kebijakan, tidak harus dimaknai sebagai bermusuhan.
Jadi beda antara enemy dengan opponent.
Oponen itu semangatnya bertanding, tetapi enemy itu semangatnya dimusnahkan.
Nah, semangat semacam ini harusnya nggak muncul dalam konteks masyarakat yang demokrasi.
Tapi di sisi lain kalaupun kemudian Pak Prabowo sudah menekankan.
Kalau ada yang tidak mau kerjasama, jangan ganggu. Sejauh ini upaya untuk merangkul partai lain.
Untuk bisa bergabung dalam pemerintahan untuk menyukseskan.
Pemerintahan Pak Prabowo ke depan, bagaimana nih Bang Habib?
Apakah sudah mulus atau tidak? Kita jawabnya nanti ya Bang ya.
Masih kami lanjutkan diskusi bersama Habibur Rahman.
Mewakili Partai Gerindra dan juga Burhanuddin Muhtadi dari Indikator Politik Indonesia.
Sekalipun kemudian ada pernyataan bahwa kalau tidak mau kerjasama jangan ganggu.
Itu bukan berarti bahwa Partai Gerindra tertutup untuk kritik-kritik untuk pemerintahan berikutnya ya Bang Habib?
Bagian dari kerjasama adalah kami ingin menerima kritik dari internal.
Kami ingin sekali ke mana mana saya juga ditugasi menghadiri acara acara seperti ini.
Ada instruksi khusus menyerap masukan dari narasumber narasumber lain.
Itu disampaikan, saya kan salah satu jubir kan, disampaikan kepada kami.
Jadi kami ini ditugasi bukan hanya untuk bicara, Mas, tetapi juga untuk mendengar.
Sehingga kembali saya katakan itu adalah pernyataan normatif yang amat sering disampaikan Pak Prabowo.
Ingat sekali saya dulu 2009 ya, Pak Prabowo pidato di hadapan kami.
Aktivis, ada buruh dan lain sebagainya.
Ke depan kebijakan Partai Gerindra adalah bagaimana bekerja sekeras mungkin mencapai apa namanya apa.
Bagi yang ragu ragu di ruangan ini silahkan keluar.
Nah, itu kan semacam kata kata motivator ya.
Kalau dulu saya aktivis ya pro demokrasi.
Ketika melakukan yang namanya memotivasi kader kadernya.
Begitu juga Pak Prabowo mungkin dulu di Kopassus ya, di TNI, itu kan pelatih.
Tugasnya adalah memotivasi pasukannya.
Yang ragu-ragu silahkan minggir, ya kan.
Yang kita apa namanya dengan kekuatan ini kita akan maju terus.
Lagi. Kurang lebih begitu ya. Jadi kalau upaya-upaya merangkul partai lain terus juga kami lakukan.
Oke, terima kasih banyak Bang Habibur Rahman sudah mau hadir dalam diskusi kami kali ini.
Tapi kita juga perlu menyaksikan juga pernyataan dari PDI Perjuangan.
Yang terakhir kali menyampaikan itu dari politisi Deddy Sitorus.
Ia menilai pernyataan Prabowo yang minta pihak yang tak mau kerjasama jangan mengganggu.
Katanya ia menyayangkan pernyataan Prabowo jika pesan jangan mengganggu ditujukan untuk
Yang ingin beroposisi atau berada di luar pemerintahan.
Atau yang dimaksud adalah kekuatan-kekuatan politik yang tidak mau bergabung dalam gerbong.
Pemerintahan, artinya menjadi bagian dari kabinet gitu ya.
Kalau itu yang dimaksud, itu sungguh kita sayangkan karena demokrasi kita ini kan memberikan hak.
Bagi tidak saja individu tetapi juga kelompok masyarakat.
Organisasi non pemerintah, bahkan partai politik untuk memberikan masukan, kritik.
Jadi kalau itu yang dianggap mengganggu, ya saya kira Pak Prabowo harus mengklarifikasi itu.
Masih berlanjut diskusi kami bersama Mas Burhanuddin Muhtadi.
Mas Burhan, soal pernyataan ini berarti Anda merasa bahwa memang perlu klarifikasi lebih lanjut ya?
Karena tadi dari PDI Perjuangan juga meminta hal demikian.
Iya, jadi memang gini, kalau dilihat dari konteks pernyataan tersebut.
Itu kan keluar dalam acara workshop nasional Partai Amanat Nasional PAN ya.
Dan PAN adalah partai utama koalisi pendukung Prabowo.
Jadi kalau melihat dari konteks acaranya, itu Pak Prabowo sedang berbicara di depan forum internal.
Partai pendukung Prabowo Gibran.
Jadi semangatnya itu semangat membakar pasukan.
Dan apalagi tadi Bung Habib menjelaskan konteks personal Pak Prabowo yang punya latar belakang tentara.
Tentara kan kita tahu ya, pakai bahasa hitam putih, kadang kala pakai bahasa yang with us or without us gitu ya.
Jadi pakai bahasa yang serba black and white, sesuatu yang mungkin dalam konteks politik apalagi.
Yang baru saja ditetapkan sebagai presiden terpilih itu menjadi kurang tepat.
Karena bahasa semacam itu bisa disalah tafsiri.
Ditambah lagi dalam momen yang sama, Mas Burhan.
Prabowo sempat menyindir masalah ada parpol yang ngaku-ngaku milik Bung Karno.
Terus menyindir ada partai yang minta mahar tapi tak setia ujung-ujungnya.
Nah itu dia, jadi lagi-lagi konteks internal bertemu dengan latar belakang personal tentara yang hitam putih.
Punya banyak kepandian berdiplomasi ya.
Beliau kan pada dasarnya juga tidak 100% politisi kan Pak Prabowo itu.
Jadi itu kemudian mengeluarkan pernyataan pernyataan yang sangat mudah sekali untuk ditafsirkan.
Ada pesan lain yang disampaikan oleh Pak Prabowo.
Jadi menurut saya ke depan Pak Prabowo harus lebih banyak berhati hati ya mengeluarkan pernyataan.
Karena beliau sekarang bukan hanya ketua umum Partai Gerindra.
Beliau adalah calon pemimpin nasional yang akan segera diangkat sebagai presiden per Oktober 2025.
Dan setiap pernyataan dari Pak Prabowo akan selalu punya impact dan implikasi politik.
Karena kalau tidak bisa menimbulkan kontroversi.
Bung Habib nanti akan semakin sering bikin klarifikasi ke publik ya.
Kalau misalnya pernyataan tersebut akan disampaikan terus oleh Pak Prabowo.
Apakah kemudian dengan keluarnya pernyataan Pak Prabowo itu menandakan bahwa dari koalisi KIM ini sudah menutup pintu kalau ada mau gabung koalisi lagi?
Atau ada kans lagi untuk membuka pintu itu?
Nah, ini menariknya kan di sini ada blessing in disguise ya dari pernyataan Pak Prabowo.
Artinya kalau kita menafsirkan dari pernyataan Pak Prabowo itu ada potensi satu dua partai setia pada jalur oposisi.
Karena bagaimanapun kan kita melihat dalam beberapa minggu terakhir upaya yang sangat sistematik untuk menarik kekuatan di luar masuk dalam kekuasaan.
Dan ini tidak positif buat demokrasi kita.
Jadi kita memerlukan pengimbang kekuasaan yang mampu menyorongkan kebijakan alternatif di luar dari apa yang disampaikan oleh penguasa.
Jadi pernyataan Pak Prabowo ini menyiratkan ada satu dua partai yang tetap berada di luar.
Dan salah satunya adalah PD Perjuangan.
Jadi kita menyambut positif pdi Perjuangan kalau setia dalam jalur oposisi.
Karena itu bagian dari mandat konstitusi, bukan untuk demokrasi saja, tapi juga untuk memberikan kritik yang konstruktif buat kekuasaan.
Oke, Mas Burhanuddin Muhtadi, terima kasih sudah berbagi perspektif bersama kami.
Sebelumnya juga sudah bergabung Habibur Rahman mewakili Partai Gerindra.